Gimana keadaan Fani?
Kita semua nggak tahu kondisinya bagaimana.
Tapi sekarang Fani lagi ditangani sama dokter.
Reno juga lagi ngobrol sama dokternya.
Ma, aku mau ketemu sama Reno.
Aku pengen tahu gimana perkembangannya Fani.
Iya, Mama juga pengen ketemu.
Kondisi Bu Fani.
Sangat mengkhawatirkan sekali. Fani.
Aku bener-bener minta maaf sama kamu. Aku.
Itu juga sebabnya kenapa?
Kenapa Reno ngirim aku ke Bandung?
Biar aku tuh bisa ngejagain kamu.
Fani, kamu gak apa-apa kan?
Van, tenang ya, Van.
Aku bener-bener minta maaf.
Kamu harus merasakan semua ini.
Tidak pernah mencintai kamu.
Ah!
Ah!
Ma, aku mohon, aku harus nemuin Kak Fani sekarang.
Iya, boleh kok.
Kamu gak usah mengadu ke mama.
Kamu lupa ya? Fani itu adalah istri aku.
Dan apa pun yang terjadi dalam keluarga aku, kamu gak berhak ikut campur.
Itu kan prinsip kamu.
Dan itu pula yang kamu katakan ke Mama pada saat Mama datang ke rumah kamu mohon-mohon.
Afif, sekarang bukan saatnya egois, Afif.
Kak Fani udah tahu kamu gak mencintai dia.
Kak Fani pasti shock.
Kak Fani punya trauma.
Dia tinggal pergi.
Oleh laki-laki yang dicintai di hari pernikahannya.
Vanya ada di kamar.
Kak Fani, Kak Fani harus tenang.
Kakak nggak boleh kayak begini.
Kakak masih punya aku.
Aku akan lindungin kakak.
Lindungin apa? Istri kamu yang udah bikin aku kayak gini.
Sama aku, Pra. Fani! Fani, Fani, Fani, Fani.
kakak gak boleh putus asa kakak gak boleh nyerah
Ayo, ayo. Fani.
Paman.
Aduh, Reno kok ditelepon gak diangkat-angkat ya?
Aku khawatir dia di mana sekarang.
Aku telepon mama aja ya.
Siapa tahu Reno ke rumah mama.
Ma, ada Reno nggak, Ma, di sana?
Oh, nggak ada ya, Mah?
Aku telepon rumah Afif aja kali ya.
Aku tanya aja sama Kak Fani.
Siapa tahu Kak Fani tahu di mana Reno.
Bi, ada Kak Faninya nggak ya?
Di rumah lagi gak ada siapa-siapa, Non.
Semua lagi pada pergi ke rumah sakit.
Kak Fani sakit.
Bi, tahu nggak rumah sakitnya di mana?
Kalau nggak salah sih rumah sakit Perdana Medical.
Yaudah, yaudah. Makasih ya, Bi.
Ya Allah, aku harus ke rumah sakit itu sekarang.
Pasti Reno ada di sana.
Gimana keadaan Fani?
Kita semua nggak tahu kondisinya bagaimana.
Tapi sekarang Fani lagi ditangani sama dokter.
Reno juga lagi ngobrol sama dokternya.
Ma, aku mau ketemu sama Reno.
Aku pengen tahu gimana perkembangannya Fani.
Iya, Mama juga pengen ketemu.
Kondisi Bu Fani sangat mengkhawatirkan sekali, Pak.
Kemungkinan Ibu Fani mengalami shock yang sangat berat.
Tapi tenang saja, Pak.
Kami sudah memberikan obat penenang.
Tapi kalau dia esok kembali,
Dia akan mengalami gangguan kejiwaan.
Dok, lalu apa solusi terbaik untuk Kak Fani?
Kalau begitu, ibu ini yang akan bisa jawabnya, Pak.
Karena kembalinya Bu Fani ke Jakarta.
Dia sudah beberapa kali datang ke tempat saya.
Dan dia bercerita bahwa dia mau menikah.
Jalan satu-satunya untuk memulihkan.
Kondisi Ibu Fani adalah dia harus merasakan rasa cinta.
Karena dia trauma dengan masa lalunya.
Dan dia pernah kecewa.
Sehingga rasa percaya dirinya berkurang.
Itulah yang dialami saat ini oleh Ibu.

dia pernah ket science award
Kamu, Afif. Aku minta.
Tolong bantu.
Aku sembuhkan Kak Fani.

aku akan cerai candela
aku gak mau cerai renu
Kak Fani itu sudah menjadi istrinya Afif.
Sudah seharusnya Afif yang menyembuhkan dan mencintai Kak Fani.
Afif memang sudah harus bikin Kak Fani percaya kalau dia merasa dicintai.
Fanny, kamu tenang dulu. Kamu tenang dulu.
Aku bisa jelaskan semuanya sama kamu.
Kamu gak pernah cinta sama aku kan?
Fani, kamu tenang.
Kamu tenang dulu.
Nanti ketika Fanny sadar.
Aku akan membawanya pulang.
Aku gak setuju.
Di rumah kamu itu ada Cynthia.
Aku takut Cynthia berbuat aneh-aneh.
Ya nanti bakal bikin Kak Fani tambah shock.
Aku nggak mau.
Kamu dan Kak Fani tinggal di rumah aku dan Reno.
Ya udah, nanti aku pikirkan.